Kita beralih ke berita kuliner.
Jika Anda berkunjung ke Kota Blitar,
Jangan lupa untuk mengecap segarnya es pleret.
Minuman asli Blitar yang nyaris punah ini.
Sangat cocok dinikmati di segala macam cuaca.
Ingin tahu bagaimana kesegaran es pleret?
Inilah es pleret, minuman khas Blitar.
Yang telah dikenal luas masyarakat.
Dan biasa dijajakan di pinggir jalan atau kaki lima.
Dalam sajiannya es pleret.
Umumnya terdiri dari pleret.
Yaitu bulatan tepung beras, cendol,
Gula merah cair, dan santan.
Namun seiring berkembangnya zaman.
Keberadaan minuman khas Blitar ini.
Semakin langka dan tergeser oleh minuman modern.
Untuk melestarikan minuman khas yang melegenda ini.
Puluhan ibu-ibu dari Kelurahan Kauman, Kota Blitar.
Sebagai salah satu sentra penjual es pleret.
Mencoba membangkitkan kembali minuman ini.
Dengan menawarkan aneka varian rasa buah.
Di antaranya nanas, stroberi, kelengkeng, dan durian.
Kombinasi es pleret original dengan rasa aneka buah ini.
Bisa membuat penikmatnya semakin ketagihan.
Pleret rasa durian ini cocok banget.
Diminum pas cuaca panas seperti ini.
Sensasinya sangat pas.
Bikin badan jadi segar dan semangat.
Dengan varian rasa baru ini.
Diharapkan bisa mempopulerkan kembali es pleret ini.
Ke tengah masyarakat.
Sehingga tidak punah.
Karena minuman ini hanya bisa ditemui di Blitar saja.
Saya berharap nanti kalau maksud saya juga.
Ini harus di.
Punya hak paten gitu lah.
Hak paten sekarang dianggap remeh.
Kadang-kadang kalau sudah kita menjadi bombing.
Itu baru orang terasa.
Wah, itu saling berebut mengklaim.
Masalah harga, minuman khas Blitar ini dibanderol.
Dengan harga yang cukup murah.
Yaitu Rp3.000 hingga Rp5.000 untuk satu gelasnya.
Anda tertarik untuk mencoba sensasi?
Rasa baru es pleret ini?